Kita ke informasi lainnya, pandemi COVID-19 membuat sebuah keluarga di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Mengalami kesulitan ekonomi hingga kehilangan tempat tinggal.
Keluarga dengan 8 anak ini terpaksa tinggal dan tidur di kolong meja tempat berjualan.
Kendaraan-kendaraan besar silih berganti melintas di jalan raya yang menghubungkan Solo dan Semarang ini.
Hujan dan terik matahari sudah menjadi sahabat mereka sehari-hari.
Di sebuah lapak di pinggir jalan inilah Cahyo Yulianto, 52 tahun, tinggal bersama istri dan 8 orang anak mereka.
Cahyo dan istrinya Wiwin Haryati, 48 tahun, sebenarnya memiliki 13 anak.
Tetapi 5 di antaranya sudah hidup mandiri.
Dua orang sudah menikah, sementara tiga lainnya tinggal di tempat.
Mereka bekerja.
Anak tertua berusia 30 tahun dan yang bungsu baru 6 tahun.
4 hari terakhir, mereka terpaksa tinggal di lapak tempat berjualan karena tak sanggup lagi membayar biaya sewa kamar kos.
Harga sewa kos di sekitar tempat ini paling murah Rp600.000 per bulan.
Kisah keluarga Cahyo dan Wiwin.
Jadi pembicaraan di media sosial.

Mendatangi lokasi keluarga ini untuk memberikan bantuan pada kami.
Siang. Punya tanah mau diberikan RTLH, Mas.
Rumah tidak layak huni. Memang syaratnya.
Harus punya tanah, karena tanahnya belum ada, nanti pemerintah mengusahakan itu. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua terkait
dinas sosial kabupaten sukoharjo mendatangkan
lokasi keluarga ini untuk memberikan bantuan pada kamis siang
Itu nanti disekolahkan, diberikan fasilitas.
Keterampilan melalui Balai Taruna Yuda, Panti Taruna Yuda.
Karena itu anak tersebut punya keterampilan, nggih, disekolahkan di sana, nggih, semuanya gratis.
Lapak tempat Wiwin berjualan terletak di depan SMPN 3 Kartasura.
Tepatnya di Jalan Diponegoro, Kertonatan, Kecamatan Kartasura, Kabupaten Sukoharjo.
Di lapak beratapkan terpal inilah.
Cahyo, Wiwin, dan 8 orang anak mereka menghabiskan hari-hari.
Kartika Bagus, Sukoharjo, Jawa Tengah.